Penuntut umum sering kali mengambil kesimpulan dengan dasar klaim kosong tanpa bukti yang sah dan argumentasi hukum yang solid.
B. Replik penuntut umum semakin menjauhkan peradilan ini dari upaya pencarian kebenaran material.
Sebagai perbandingan, jika dalam proses penyidikan pernah ada skenario yang disusun.
Maka di persidangan ini terdapat hal yang lebih tidak pantas dilakukan.
Yaitu manipulasi peristiwa untuk kepentingan klaim pembuktian dalil penuntut umum.
C. Penuntut umum tetap mempertahankan kesalahannya serta melanggar prinsip unus testis nulus testis.
Dengan tetap memaksakan menggunakan keterangan saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Yang berdiri sendiri, tidak berkesesuaian dengan alat bukti sah lainnya.
Dan bahkan terbukti tidak konsisten dan berubah-ubah di berbagai tingkat pemeriksaan perkara ini.
D. Penuntut umum tidak konsisten menggunakan bukti poligraf.
Dalam beberapa pembuktian peristiwa terlihat jelas penuntut umum hanya mengutip sebuah bukti jika dianggap menguntungkan.
Dan sebaliknya, sekalipun sebuah bukti valid dan berkesesuaian akan diabaikan jika dianggap tidak menguntungkan.
E. Penuntut umum tetap menggunakan alat bukti yang tidak sah.
Karena perolehan alat bukti yang melanggar hukum berupa pemeriksaan poligraf terhadap terdakwa yang melanggar.
peraturan kapolri no sepuluh tahun dua ribu sembilan

Penuntut umum tetap bertahan dengan ilusinya dan menutup mata terhadap empat alat bukti yang muncul di persidangan.
Yang membuktikan adanya peristiwa kekerasan seksual terhadap terdakwa yang terjadi di Magelang pada tanggal 7 Juli 2000.
Bahkan penuntut umum berhalusinasi dengan tuduhan baru, seolah-olah yang terjadi bukan kekerasan seksual ataupun pemerkosaan.
Namun sayangnya tetap saja penuntut umum gagal membuktikan dalilnya tersebut.
G. Penuntut umum mengakui kegagalan membuktikan motif kejahatan.
Namun berlindung dibalik tuduhan terdakwa tidak terbuka.
Seolah-olah penuntut umum lupa dengan prinsip dasar hukum acara pidana.
Bahwa beban dan kewajiban pembuktian ada di pihak penuntut umum.
Bukan digantungkan pada pengakuan terdakwa.
H. Penuntut umum tidak memahami apa arti circumstance evidence dan konsekuensinya pada kekuatan pembuktian.
Di satu sisi.
Penuntut umum mengatakan keterangan ahli psikologi forensik adalah circumstance evidence dan menyampaikan tidak dapat digunakan untuk membuktikan adanya kekerasan seksual.
Tapi di bagian lain, penuntut umum juga menggunakan keterangan ahli tersebut dan laporan hasil psikologi forensik yang masuk kategori alat bukti surat menurut pasal 184 KUHAP.